Saudara, kita ke informasi selanjutnya. Angkasa Pura I, Bandara Internasional Sam Ratulangi Manado memperpanjang penutupan operasional penerbangan hingga Sabtu 4 Mei pukul 18 waktu Indonesia Tengah.
Hal ini dilakukan imbas dari debu vulkanik Gunung Api Ruang yang menyebar di wilayah Bandara Samratulangi.
Pihak Angkasa Pura I Bandara Sam Ratulangi Manado bersama lintas stakeholder di lingkungan bandara memperpanjang penutupan operasional bandara hingga Sabtu 4 Mei pukul 18 waktu Indonesia Tengah.
Humas Bandara Internasional Samratulangi Manado, Yanti Pramono mengatakan,
Hal ini dilakukan lantaran masih adanya sebaran debu vulkanik di wilayah bandara ditambah status Gunung Ruang yang masih level 4 awas.
Selama 4 hari penutupan operasional bandara, sudah ada sekitar 11.345 penumpang dan 104 pesawat yang ditunda keberangkatannya.
Yanti juga menambahkan, Bandara Sam Ratulangi Manado telah melakukan pembersihan runway dari debu vulkanik.
Pembersihan telah dimulai sejak Kamis malam dengan melibatkan 14 unit mobil pemadam kebakaran.
Kami memutuskan untuk memperpanjang NOTAM.
Hingga 24 jam ke depan sampai pada pukul 18.00 besok hari.
Ini dikarenakan masih adanya sebaran abu vulkanik di atas aerodrom atau di sisi udara kami. Kalau
Untuk pesawat dan penumpang? Untuk pesawat sendiri yang terdampak sampai pada pukul 24.00 itu ada 104 pesawat untuk 4 hari.
11.345 penumpang.
Penutupan operasional Bandara Internasional Sam Ratulangi Manado dilakukan demi keselamatan dan keamanan penerbangan.
Aldi Pascual, Kompas TV Manado, Sulawesi Utara.